Jelang Hari Raya Idul Fitri 1439 Hijriah, banyak lokasi pasar murah Ramadan yang dikunjungi warga.
Seperti di kota Pasuruan, di pasar Ramadan ini warga nampak antusias.
Menyerbu stand aksesoris yang menjual gelang, kalung, dan cincin yang nampak seperti emas asli.
Seperti apa kemeriahannya? Berikut liputannya.
Pesona Ramadan Expo digelar di halaman Gelora Olahraga Untung Suropati, Kota Pasuruan, Minggu pagi.
Dari sekian banyak stand yang ditampilkan, ada satu stand yang menarik perhatian warga.
Yakni stand aksesori.
Berbagai macam aksesoris dijual, mulai dari gelang, kalung, cincin, bros, dan aksesoris lainnya.
Warga ramai memadati stand ini karena harganya sangat murah, mulai dari Rp5.000 hingga Rp200.000.
Apalagi mendekati Lebaran, barang aksesoris ini dibutuhkan warga untuk tampil cantik di hari Lebaran.
Sedangkan aksesoris yang dipilih kebanyakan warna kuning karena dianggap mirip dengan emas murni.
Padahal bahan dasarnya bukan dari emas.
Lumayan ya Mas, soalnya buat lebaran bisa sedikit pamer gitu ya.
Harganya kan lebih terjangkau daripada kita beli emas asli.
Dalam Pesona Ramadan Expo ini, Disperindag menampilkan 82 stand.
Mulai dari stand furniture, baju Lebaran, kue Lebaran, hingga kuliner.
Tentunya harga jualnya jauh di bawah harga toko dan pasaran.
Untuk IKM aja ada sekitar 40 stand, untuk umum ada sekitar 20 stand.
Dan untuk perusahaan-perusahaan yang ada di Kota Pasuruan sekitar 15 ton.
Jadi total sekitar 80-an lebih, termasuk PKL yang kita akomodir.
UMKM dan juga ada yang dari luar dan kuliner. Dan juga ada lomba budaya nuansa Islam.
Terus sama-sama semuanya kena.
Oke, minat dari warga kota sendiri.
Rencananya event semacam ini akan digelar setiap tahun.
Agar masyarakat Kota Pasuruan dapat menikmati barang-barang Lebaran dengan harga murah.
Tanpa harus pergi ke kota besar.